Ya, biasanya libur akhir pekan banyak warga mengisinya selain berwisata juga berkunjung ke tempat-tempat nongkrong seperti kafe yang biasanya selalu dipenuhi oleh para pengunjung.
Iya, betul sekali. Nah, ini dari kota saya nih, Yud, Bandung.
Jika Anda sedang berada di Bandung, ada kafe yang bisa Anda jadikan tempat berkumpul bersama teman atau keluarga.
Salah satu kafe di Bandung yang bisa Anda jadikan sebagai tempat nongkrong Anda di akhir pekan adalah Kopi Anjis.
Kopi Anjis menyediakan berbagai varian kopi. Selain itu ada sajian roti gempol khas kota Bandung.
Dan berbagai jajanan tradisional seperti seblak yang tersedia di sini.
Mbak Vira bisa jelaskan kenapa sih nama tempat kopi ini Kopi Anjis gitu?
Kopi Anjis itu tadinya kan mindsetnya negatif. Nah, terus kita pengen mindsetnya jadi positif, jadi ajakan. Jadi Anjis kopi yuk.
Nah, di Kopi Anjis ini apa aja sih yang ditawarkan? Apakah sama aja dengan tempat kopi biasa?
Atau ada sesuatu yang menarik di sini?
Kita banyak sih yang ditawarkan ya, mungkin juga sekarang udah banyak yang berjamur.
Tapi kita tawarin seblak, pisang-pisangan, ada nasi goreng, terus juga ada tahu juga, ada kue cubit.
Ini ada jajanan rakyat Bandung gitu ya yang dibuat di sini ya.
Betul.
Harga yang ditawarkan cukup terjangkau.
harga yang ditawarkan cukup terjangkau
Rp10.000 Anda bisa mendapatkan secangkir kopi.
Soalnya anak muda sekarang kan milihnya tempat yang enak buat nongkrong gitu.
Selain tempatnya nyaman juga harganya kan anak muda banget gitu.
Terus di sini makanannya juga enak-enak gitu.
Selain di Jalan Bengawan Bandung, Kopi Anjis juga terdapat di Jalan Antapani dan Jalan Talaga Bodas, Kota Bandung.
Ini makanan dan minuman yang wajib Anda coba ketika Anda berkunjung ke Kopi Anjis di Kota Bandung ini.
Yang pertama ada kopi Sanger Avocado, kemudian ada seblak batagor kuah,
Dan yang terakhir ada roti dengan es krim green tea yang dikasih Nutella.
Dan Anda bisa berkunjung ke Kopi Anjis ini di akhir pekan bersama teman.
Maupun keluarga dan juga orang terkasih Anda.
Franky Wijaya, Bandung.